Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sehari jelang laga pembukaan Piala Presiden 2018.
Persib Bandung dan Sriwijaya FC menggelar latihan terakhir di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Senin pagi.
Kedua tim optimistis mampu menaklukkan lawannya masing-masing.
Guna membuka peluang lolos ke babak perempat final Piala Presiden.
Sehari jelang laga pembuka Piala Presiden,
Tim Persib Bandung dan Sriwijaya FC berambisi meraih angka penuh atas lawannya masing-masing.
Dalam laga yang akan dibuka Presiden Joko Widodo tersebut.
Dalam latihan terakhir di Stadion Gelora Bandung Lautan Api di kawasan Gede Bage, Bandung, Senin pagi.
Seluruh pemain Persib, minus 3 pemain pilarnya yang masih memperkuat timnas,
Tampak hadir mengikuti sesi latihan yang digelar pelatih Persib, Roberto Carlos Mario Gomez.
Selain latihan fisik ringan, dalam latihan tersebut
Pelatih Mario Gomez juga meminta anak asuhnya menggelar simulasi game kecil.
Meski dipastikan tidak akan diperkuat tiga pemain pilarnya.
Mario Gomez berharap agar dua pemain asingnya yang baru direkrut.
Bojan Malisic, serta In Kyun Oh.
Mampu berkontribusi positif bagi Persib dalam laga nanti.
Important cup for us because it's a season and very important cup in Indonesia. I think they also is good these games for improve.
Improving with the team. Also, we have some new players, and they must play tomorrow. That is very good opportunity.
Sementara itu, Sriwijaya FC juga berlatih di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Pelatih Sriwijaya FC Rahmat Darmawan meminta seluruh anak asuhnya.
Untuk latihan fisik ringan jelang laga perdana Piala Presiden kontra Persib.
Meski akan bertanding di hadapan puluhan bobotoh yang akan memenuhi.
Stadion Gelora Bandung Lautan Api, hal tersebut tidak menghentikan optimisme Sriwijaya FC.
untuk mencari kemampuan
Kemenangan atas Persib.
Yang pasti apa pun di sebuah turnamen seperti Piala Presiden dan ini merupakan pembukaan.
Maknanya sangat penting untuk kita, tim saya.
Terutama bagaimana pemain belajar beradaptasi dengan situasi pertandingan yang sesungguhnya.
Tidak hanya laga antara Persib dan Sriwijaya FC.
Grup A Piala Presiden juga akan menyajikan laga klasik antara PSMS Medan.
Melawan PSM Makassar pada Selasa malam.
Freddy Bangun, Bandung.